Kamu rebut dari tangan saya. Kamu sudah melaporkan saya yang enggak-enggak.
berarti kamu salah mengalahkan aku aida
Kamu ngerebut posisinya Tante Nena? Aku nggak perlu jelasin apa-apa. Aksan, Aksan, Aksan, Aksan, tunggu. Kamu harus jelasin semuanya.

Kamu ngelakuin itu, San? Kamu masih perlu nanya. Kamu nggak tahu? Aida, aku bukan lemah.
San, jawab, bilang kamu bohong sama aku. Berarti kamu salah mengenal aku, Aida. Itu semua nggak ada hubungannya sama aku. Masih ada lagi yang lain. Gak ada. Aku kecewa sama kamu, San. Aku kecewa sama kamu. Aku harus menyingkirkan.
Semua hal yang bikin aku lemah. Aku harus menghapus kamu dari hidup aku. Dengan Ibu Dina. Iya, saya Dina. Silahkan Ibu sekarang juga ikut kami kantor polisi. Ibu kami tangkap dalam kasus tabrak lari terhadap Ibu Lila. Sampai menyebabkan Ibu Lila meninggal dunia. Enggak, Pak. Ini pasti salah. Bukan saya, Pak. Bukan saya. Saya tidak melakukan tabrak lari, Pak. Saya tidak melakukan tabrak lari terhadap Lila atau siapa pun.
Berdasarkan laporan yang kami terima.
Memang ibu sebagai pelakunya.
Dan itu ibu sendiri mengaku kepada si pelapor. Memang siapa pelapornya, Pak?
memang siapa pelakunya pak